Ada di dalam.
Kamu kenapa tinggalin Rena di dalam sih?
Kenapa sih itu orang?
Al ngapain ke sini?
Kamu ngapain juga di sini? Mana Rena?
Ya ampun, Rena.
Ya ampun.
Kamu tenang ya.
Tenang, jangan panik.
Sekarang lepasin tangan kamu pelan-pelan.
Mas, aku takut, Mas. Aku gak bisa, Mas.
Kamu percaya saya kan?
Ah!
Halo.

Tetep deg-degan ini.
Din, kita bawa ke rumah sakit ya.
Sayang, kamu harus bertahan ya.
Pak, tolong buka pintu, Pak.
Mama di rumah.
Jangan biarkan ada sepaket apa pun yang masuk di rumah sini ya.
Baik, Pak Bos.
Sayang, kamu harus bertahan ya, sayang ya.
Kamu gak boleh ninggalin mama ya, Nak ya.
Ya, kamu harus bertahan ya, sayang.
Kita sebentar lagi nyampe ke rumah sakit kok, sayang.
Anaknya kenapa, Pak?
Keracunan makanan, Sus.
Dan satu lagi yang harus Anda camkan.
Rena itu adalah putri keluarga Alfahri.
Namanya saja Reina Putri Alfahri, bukan Reina Putri Prasetyo.
Sampai situ paham kan?
Jadi sekarang Anda minta pengacara Anda.
Cabut berkas ini. Batalkan.
Maaf. Ini sudah keputusan saya.
Udah sayang, udah ya.
Sekali lagi saya tegaskan kepada Anda.
Cabut permintaan berkas ini.
Karena saya tidak akan membiarkan Reina melakukan tes itu.
Untuk memuaskan ego Anda.
Saya permisi.
Saya nggak tahu, Bu. Bu, kayaknya saya.
Tahu apa yang dimaksud Pak. Ibu pengan.